Ini dulu Bang, isu soal yang lumayan juga kita.
Yang pertama kan harusnya hari ini.
Media adalah.
Pasca bergabungnya Partai Demokrat.
Dengan Koalisi Indonesia Maju kan.
Coba ditutupi dengan.
Kalau Pak Prabowo itu kan sudah.
Soal kejahatan lingkungan.
Padahal sepeser pun nggak pakai.
Ya gimana ya, kita mau melaporkan media, medianya juga media abal-abal yang nggak terdaftar di Dewan Pers.
Lalu kemudian ini rekan YouTuber yang di salah satu media yang kemudian menyampaikan secara berapi-api soal bagaimana kita memilih pemimpin.
Ya dia juga main aman, ngomongnya bahwa dia ngambil dari grup WhatsApp, dapat informasi, kan begitu.
Itu udah ada disclaimer duluan, sehingga kita ini kan yang sebagai orang ngerti hukum juga ya sudah senyum-senyum aja.
Cuman ya mudah-mudahan rakyat kita sudah pintar yang gitu-gitu.
Itu mungkin tidak terpengaruh.